Sidang lanjutan pra-peradilan Buni Yani di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Menghadirkan 5 saksi ahli dari Polda Metro Jaya selaku termohon.
Salah satu di antaranya adalah saksi ahli bidang informasi dan transaksi elektronik atau ITE.
Yang membahas keterangan soal unggahan Buniani di media sosial.
Sidang yang dipimpin Hakim Tunggal Sutiono mendatangkan 5 saksi dari termohon.
Yaitu dua saksi fakta serta tiga saksi ahli di bidang ITE, hukum, dan tata bahasa.
Namun pada sidang kali ini, tersangka kasus penyebaran kebencian di media sosial, Buni Yani, tidak hadir.
Ia diwakili tim kuasa hukumnya yang diketuai Aldwin Rahardian.
Dalam pembacaan keterangan, saksi ahli ITE, Teguh Ardianto,
Hanya menyebutkan hukum Undang-Undang ITE dan tidak membahas konten yang diunggah Buni Yani.